Sejumlah pihak mengeluhkan tingginya tarif hotel karantina COVID-19.
Yang mencapai puluhan juta rupiah dan dugaan adanya permainan harga.
Dan bisnis hotel karantina juga mencuat.
Untuk itu juga ini hashtag cuan tarif karantina menjadi trending di media sosial.
Kita akan langsung bahas bersama dengan Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Alexander Ginting, dan juga nanti akan bergabung bersama kita.
Sekjen PHRI Maulana Yusran. Saya ke Pak Alex dulu.
Selamat malam, Bapak.
Selamat malam, salam sehat.
Salam sehat selalu Pak Alex. Pak Alex, ini muncul dugaan ya Pak ya.
Adanya permainan harga dalam hotel karantina.
Jadi sebenarnya tarif hotel karantina ini tuh demi cuan atau demi pengawasan ya Pak?
Ya, jadi kita harus kembali melihat kenyataan yang ada sekarang.
Bahwa kita masih dalam situasi pandemi.
Kemudian kita waktu bulan 7 PPKM darurat.
Sekarang kita berhasil.
Dan terkendali walaupun kasus masih ada.
Kemudian di luar sana, di luar negeri terjadi lonjakan kasus.
Dan kemudian ada varian baru Omicron.
Yang sekarang ini dalam 2 minggu sudah melanda 90 negara.
Oleh karena itu pemerintah tentu harus waspada.
Harus meningkatkan pengamanan penguncian di pintu pintu gerbang.
Pintu gerbang itu ada di bandara, ada di pelabuhan laut, ada di pelabuhan darat.
Tapi kewaspadaan tidak perlu panik.
Jadi tidak perlu panik, tapi kewaspadaan harus tinggi.
Jadi apa yang dilakukan pemerintah itu adalah berdasarkan.
Dari surat edaran Satgas nomor 25 tahun 2020.
Jadi kalau kita lihat dan kita kaji itu surat edaran Satgas nomor 25.
Di situ ada penutupan sementara pintu masuk ke Indonesia.
Bagi mereka yang berasal dari negara negara yang terjangkit.
Seperti Afrika Selatan, Botswana, Lesotho.
Jadi WNA ditangguhkan.
Dia punya visa.
Tapi kalau dia warga negara Indonesia, diperbolehkan.
Tetapi harus karantina 14 hari.
Dan kemudian harus menjalani tes PCR.
Kemudian harus dilakukan ulangan tes PCR.
Dan demikian juga bagi mereka dari negara lainnya.
Kalau dari negara lainnya itu 10 hari.
Nah, kemudian kalau kita kaji lagi dari bagaimana jenis pelaku perjalanan luar negeri,
Maka ada di situ warga negara Indonesia yang PMI.
Ya, tenaga kerja Indonesia.
Ada pegawai negeri yang perjalanan dinas.
Dan ada juga memang mereka yang diplomat.
Ada yang kepala perwakilan negara asing.
Tapi ada juga yang jalan-jalan.
Ada yang bisnis.
Dan kemudian liburan.
Ini yang harus dibedakan.
Dan kita tahu.
Dan Desember ini banyak orang melakukan liburan.
Dan banyak juga tenaga kerja Indonesia.
Yang pulang dari Indonesia.
Untuk itu pemerintah sudah mengatur di surat edaran Satgas.
Bagi mereka yang pelajar, bagi mereka yang mahasiswa, ASN, pulang perjalanan dinas, dan pekerja migran Indonesia.
Maka ada karantina pusat dibiayai oleh pemerintah dan ditempatkan di wisma rusun yang ditunjuk oleh pemerintah.
Jadi ini sudah jelas. Nah, bagi mereka yang jalan-jalan juga sudah ditetapkan tempatnya, ada hotelnya.
Dan hotel ini tentu ada pilihan-pilihan yang sudah disiapkan, tentu dengan berbagai fasilitas.
Ada yang bintang 2, ada bintang 3, bintang 4, dan ingat, ini bukan room only ya.
Ini ada meal di situ, ada makan pagi, makan siang, makan malam.
Terus ada laundry juga, kemudian ada transportasi, ada dua kali PCR. Ini yang nggak pernah diungkapkan.
Jadi full board ini harus disampaikan. Nanti mungkin dijelaskan nanti oleh dari PHRI.
Dan kemudian juga termasuk PCR test.
Nah, bagaimana yang pemerintah punya?
Pemerintah punya juga sudah bertambah. Ada rusun penggilingan Pulau Gebang, kemudian ada di Pasar Rumput.
Ini sudah disiapkan semuanya dan sebenarnya tidak ada yang terlantar.
Sebenarnya semua itu dalam proses, hanya kebetulan mereka mendaratnya bersamaan.
Bayangkan kalau 5 pesawat berbadan lebar mendarat sekaligus.
Tentu dalam waktu yang bersamaan tentu pasti ada terjadi akumulasi.
Baik, itu artinya sebenarnya.
Bukti pemerintah memang melakukan pengetatan.
Jadi tidak asal lewat saja. Kalau asal lewat saja ini menjadi ancaman bagi kita. Gitu.
Ya, tapi faktanya kan Pak Alex, seperti yang tadi Pak Alex sampaikan, semuanya itu aturan yang seharusnya ya Pak ya terjadi.
Tapi kita sama-sama harus akui Satgas kecolongan dengan adanya oknum-oknum yang kemudian juga bahkan sudah diberikan di pengadilan sudah dinyatakan bersalah.
Tapi kemudian tidak ditahan, itu juga kecolongan.
Satgas ya Pak ya, hingga akhirnya tidak atau kabur dari karantina saat itu.
Tapi kita sama sama berharap kemudian yang tadi Pak Alex sampaikan bisa benar benar diterapkan.
Jadi hanya mereka-mereka yang memang sesuai aturan bisa di Wisma Atlet.
Itu yang memang benar-benar di wisma dan juga di rusun yang ditetapkan.
Tapi juga seperti yang tadi Bapak sampaikan bahwa mereka yang memang dinilai tidak masuk dalam kategori tersebut.
Bisa karantina di hotel.
Kita akan langsung membedah apa saja kemudian komponen komponen yang ada.

Bapak, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.
Kita tahu bahwa komponen-komponen yang membuat harga karantina di hotel tinggi ini adalah.
Adanya tadi swab PCR, biaya petugas kesehatan, kemudian biaya makanan, dan lain-lain.
Tapi faktanya sejumlah laporan pelaku perjalanan ini juga bilang.
Bahwa kesehatan mereka tidak dicek secara berkala kok selama berada di hotel.
Nah, itu sebenarnya apa sih, Pak, yang jadi dasar akhirnya harga
Di hotel itu menjadi tinggi.
Dugaan dugaan adanya cuan juga menyeruat ini Pak.
Mungkin boleh saya berikan kesempatan Pak Yusran untuk bisa menjawabnya.
Ya, terima kasih Mbak.
Jadi begini, kita juga nggak tahu ya.
Kalau misalnya itu disampaikan harga itu mahal.
Jadi sebenarnya yang perlu dipahami juga dari komponen-komponen yang membentuk harga.
Kalau dari harga kamar itu sendiri.
Kalau dikatakan jadi gini.
Kami menyiapkan itu dari hotel bintang.
2 sampai bintang 5.
Kalau bintang 2 itu harganya range-nya itu antara 6,7 sampai 7,2 juta.
Kalau kita breakdown lagi harga itu.
Harga kamarnya saja itu sekitar 2,7 juta untuk 10 hari.
Untuk 9 malam.
Berarti harga itu berkisar antara sekitar 300 ribuan.
Nah, kemudian kelebihannya lagi.
Bahwa hotel ini harus juga menyiapkan makan tiga kali bagi tamunya.
Yang komponen harganya itu.
Hari itu perharinya itu sekitar 300 ribu lah.
Sekitar 300 ribu itu berarti sekitar 2,
Ribu itu per hari itu untuk makan tiga kali.
Termasuk menyiapkan laundry.
Airport transfernya, belum lagi nanti biaya nakes dan biaya keamanannya.
Termasuk juga.
jadi disini kita juga harus melihat bahwa

Jadi di sini kita juga harus melihat bahwa harga tersebut.
Sebenarnya bisa dilihat langsung oleh para pelaku perjalanan luar negeri itu.
Melalui sistem yang kami siapkan.
Sistem itu berupa website melalui The Hots.
Di The Hot ini sebenarnya fungsinya tidak sama dengan kita membuat bookingan hotel itu.
Melalui OTA seperti Traveloka atau Agoda.
Itu hanya sebagai fasilitas yang bisa menghubungkan langsung.
Antara si konsumen dengan hotelnya yang mereka pilih. Nah,
Dari sistem itu juga nanti bisa terkoneksi hotel tamu-tamu situ.
Bisa melihat langsung berapa harga per kamar dan paket yang disiapkan.
Demikian, Mbak, jadi bisa transparan langsung.
Jadi kita menghindari adanya di situ pertanyaan-pertanyaan.
Misalnya mereka belum membooking, mereka bertanya dengan pihak-pihak tertentu.
Pada saat mereka ingin mencari hotel tersebut.
Itulah yang kami siapkan sistem the host tersebut, Mbak.
Oke, komponen harganya itu kalau boleh dijabarkan.
Apa saja sih Pak yang kemudian membuat total harganya menjadi cukup tinggi?
Ini dinilai sejumlah pihak.
Komponen harga itu termasuk makan 3 kali satu hari.
Udah gitu airport transfer itu bagian dari biaya nakes dan biaya keamanan.
Karena keamanan itu bukan keamanan hotel.
Ada keamanan yang langsung dikirim oleh tim daripada bagian dari tim Satgas tersebut.
Kemudian juga ada PCR dua kali yang juga dimasukkan.
Ke dalam komponen harga tersebut.
Jadi di sini juga harus dilihat kan, kalau dikatakan tadi ada yang bilang 19 juta.
Itu udah komponen harga yang untuk hotel yang kapasitasnya hotel bintang 5, Mbak. Untuk
Hari.
Jadi kalau mereka tidak masuk dalam range hotel bintang 5, mereka bisa masuk ke hotel bintang.
Baik Pak Maulana.
Terima kasih Pak Maulana Yusran. Saya akan kembali ke Pak Alex.
Pak Alex ini merespon banyaknya sejumlah pihak yang mengeluhkan.
tingginya harga hotel
Tingginya harga hotel karantina dan ada dugaan permainan harga.
Ini responnya apa Pak kalau dari Satgas?
Jadi sebenarnya mekanisme mereka mulai datang dan tiba di arrival.
Itu sudah diatur dengan berbagai checkpoint yang ada.
Jadi begitu mereka mendarat keluar itu akan disambut oleh thermoscanner.
Kemudian ada pengecekan dari dokumen dari imigrasi.
Kemudian ada pengecekan untuk.
Dan kemudian ada pengecekan juga dari kesehatannya.
Dengan di mana dilakukan rapid test antigen dan kemudian juga pemeriksaan PCR.
Baru dari sana mereka masuk ke daerah untuk menunggu bagasi.
Setelah menunggu bagasi, mereka akan ada di holding room dan kemudian menunggu untuk mobilisasi.
Dan selagi mereka ada di mobilisasi, tentu di situ akan ada pilihan.
Apakah nanti mereka masuk ke karantina.
Atau ke isolasi.
Jadi bagi mereka yang bergejala, bagi mereka yang diduga reaktif, tentu ini akan masuk ke dalam wilayah isolasi.
Tapi bagi mereka yang memang nanti masuk ke karantina, ini akan karantina.
Dan kemudian lihat asalnya.
Kalau asalnya adalah pelaku yang jalan-jalan, tourism, bisnis, tentu akan ditawarkan melalui counter yang ada dengan hotel yang tersedia.
Demikian juga bagi mereka yang dibiayai oleh pemerintah.
Itu juga akan diajak dan ditawarkan untuk masuk ke dalam wisma yang sudah disiapkan.
Dan pemerintah sekarang ini mengembangkan tempat tower-tower yang baru untuk mereka yang akan karantina terpusat.
Oke, berarti artinya yang saya tanyakan adalah Pak Alex, apakah kemudian respon dari Satgas menilai bahwa
Besaran harga untuk kita tahu level-levelnya ya Pak ya, untuk bintang 2, bintang 3, dan seterusnya itu.
Apakah itu memang sudah sesuai atau memang seperti yang disampaikan oleh
apakah itu dimaksudkan oleh masyarakat bahwa ini terlalu mahal
Saya butuh respon itu dari Pak Alex.
Apakah kemudian dinilai sudah sesuai?
Jadi dari Satgas hanya mengatur dan mengarahkan bahwa.
Kalau memang mereka harus meminta dua star, mereka diarahkan ke dua star.
Jangan sampai misalnya bahwa 2 star penuh, 3 star penuh, maka semua mereka diarahkan ke 4 star, 5 star.
Ini salah satu.
Yang kedua, bahwa tidak ada hotel yang menyiapkan hanya room only.
Jadi artinya kalau komponen harga ini tentu sudah hasil rapat koordinasi.
Antara perhimpunan hotel dengan dinas dan lembaga yang terkait.
Tetapi tugas Satgas adalah melakukan akses, akselerasi, dan mengawasi pengendalian-pengendalian yang sudah diaturkan.
Baik, Pak Alex. Tadi Pak Alex juga sempat menyatakan bahwa yang membuat terjadi penumpukan ini kan karena
Banyaknya kemudian pesawat yang datang pada satu waktu bersamaan dan diharapkan bagi masyarakat ini.
Hal hal seperti ini ya Pak bisa diantisipasi dari Satgas dan juga pihak pihak terkait.
Karena kan kita sama-sama tahu bahwa akhir tahun seperti kata Pak Alex banyak yang melakukan perjalanan.
Diharapkan ke depannya bisa lebih diperhatikan, Pak, agar tidak terjadi penimpukan.
Saya ke Pak Maulana. Pak Maulana, sejumlah pihak ini menyampaikan laporannya bahwa beberapa hal-hal yang mereka keluhkan selama terjadi karantina.
Kita tahu bahwa pembatasan gerak ya harus dilakukan untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Tapi kalau kita berada di dalam ruang karantina, terlebih sekarang itu berlakunya 10 hari.
Ada aturan kemudian karantina tanpa ventilasi kan Pak, karena tidak semua hotel menyediakan hal itu.
Kemudian tidak boleh juga pesan makanan dari luar.
Padahal ada keluhan bahwa kadang-kadang room service makanannya suka lama dan juga room service-nya keliling kamar.
Jadi apa bedanya kalau disamperin juga gitu oleh para petugas yang di sana.
Nah, Anda menanggapi hal ini seperti apa?
Ya, jadi begini.
Semua evaluasi terkait dari pelaksanaan.
Hotel karantina itu tentu kritik dan saran itu tentu akan kami bagian dari kami untuk bagian mengevaluasi terkait hotel karantina tersebut.
Namun bagaimanapun hotel karantina yang sudah disiapkan itu sudah melalui verifikasi dari untuk bisa dapat dijadikan hotel karantina.
Karena tidak mudah untuk menjadi hotel karantina.
Memang kita itu pertama awalnya menyiapkan hotel karantina itu hanya dari bintang 3 sampai ke atas ya.
Sampai ke bintang.
5, tidak menyiapkan untuk bintang 3.
Karena dari size di bintang 2 itu, dari size kamar itu tidak dianggap tidak bisa memenuhi kriteria untuk orang melakukan karantina.
Dan kita juga memperhatikan bagaimana komplain masyarakat karena masih menganggap harga itu tinggi.
Itu kita mengambil antisipasi untuk menyiapkan karantina itu di hotel bintang.
Nah, terkait fasilitas dan pelayanan itu semua kita siapkan sesuai dengan kriteria yang sudah ada, mbak.
Berarti dipastikan untuk permainan harga dugaannya.
Justru supaya tidak ada permainan harga itu kami menyiapkan sistem the HOTS itu, Mbak.
Jadi tidak ada itu orang, kami menghimbau semuanya konsumen itu melakukan reservasi itu melalui The Hots itu.
Baik, berarti resmi ya Pak ya?
Melalui mekanisme lain gitu loh.
Karena memang tidak ada terjadi transaksi di proses mereka begitu mereka arrival di bandara.
Ya tadi sudah disampaikan Pak Alex.
Jadi begitu mereka sudah seharusnya begitu mereka sudah ada pilihan bahwa mereka memang masuk kategori yang harusnya mereka melakukan karantina di hotel.
Mereka langsung menggunakan sistem The Host melalui aplikasi masing-masing untuk terhubung dengan hotelnya.
Hotel yang mereka inginkan. Demikian, Mbak.
Berarti untuk aturan-aturan seperti misalnya tadi disebutkan sejumlah keluhan ini Pak ya, saya baca di media sosial juga kemudian trending.
Banyak yang tidak bisa membeli makanan di luar, berarti harus membeli makanan di hotel.
Kemudian juga tidak bisa berjemur begitu ya, karena kan memang aksesnya ditutup ventilasi.
Nah, itu berarti sudah berdasarkan dasarnya apa tuh Pak? Agar tidak ada interaksi kah atau seperti apa?
Jadi begini, dasar dari ketetapan masalah hotel karantina itu hanya di kamar saja bukan ke bagian dari domain kami di asosiasi.
Itu adalah ketetapan pemerintah bahwa karantina itu harus di kamar saja.
Bahwa mereka tidak bisa keluar kamar itu betul. Bahwa mereka itu begitu mereka melakukan.
Reservasi, mereka akan dikasihkan barcode dari hotel dan mereka juga mendapatkan gelang.
Di situ, Mbak, supaya mereka tidak berkeliaran ke mana-mana. Karena akses daripada karantina.
Itu akses lantai yang tempat karantina itu mereka tidak hanya bisa naik pada saat.
Saat mengantarkan tamu tapi tidak bisa turun. Jadi ada lift khusus juga. Sehingga mereka memang tidak.
Bisa beraktivitas keluar dari kamar itu. Itu ketetapan yang dibuat oleh pemerintah. Iya, karena.
Pada dasarnya karantina itu di lockdown gitu ya Pak Maulana ya. Tidak boleh ada interaksi dengan
Siapa pun. Saya ke Pak Alex. Pak Alex menanggapi hal tersebut. Bagaimana Pak penetapan dari Satgas? Ya, jadi kita
Ketahui sekarang sudah hampir 90 negara dilanda Omikron. Kemudian kita lihat juga Inggris dan
Beberapa negara itu lonjakan kasusnya luar biasa, kendatipun vaksinasi mereka sudah di atas 90%.
Luar negeri, walaupun dia sudah vaksinasi dua kali, tidak jaminan. Dan bisa saja kembali ke.
Indonesia membawa virus tersebut. Oleh karena itu memang benar bahwa kita menganjurkan supaya.
Tidak pergi ke luar negeri. Oleh karena itu juga bahwa karantina merupakan salah satu benteng kita.
Untuk mencegah supaya jangan terjadi transmisi di komunitas. Kemudian juga penguncian di bandara.
Penguncian di pelabuhan laut dan darat ini juga adalah salah satu strategi kita di pintu gerbang. Agar tidak.
Terjadi transmisi di komunitas. Dan di samping itu juga, pelacakan kontak tidak boleh turun. Baik.
Di desa maupun di kelurahan maupun di tempat-tempat lainnya. Jadi ini merupakan salah satu gerakan kita.
Bersama. Jadi memang benar ada komplain, ada ketidakpuasan di bandara oleh karena antrian yang
Panjang. Tapi semua itu adalah dibuat dan disiapkan dalam rangka pengamanan, pengawasan, pengendalian agar virus.
Omikron jangan sampai bertransmisi di komunitas. Baik, Pak Alex, untuk itu apakah mungkin akhirnya
Nanti aksesnya ditutup, Pak? Kalau penutupan sampai saat ini masih di negara-negara yang
Terjadi transmisi. Jadi ini mungkin sedang dibicarakan lintas kementerian, lintas lembaga.
Samping Afrika Selatan, Zimbabwe, apakah juga perlu kita bicarakan Inggris misalnya, atau juga.
Copenhagen, Denmark, ataupun Norwegia. Dan ini tentu akan terus berkembang dinamika ini sesuai dengan.
Laporan dari Badan Kesehatan Dunia. Baik, baik, baik. Kita sama-sama tunggu update-nya ya, Pak ya. Karena ini
Menyangkut banyak pihak juga. Saya ke Pak Maulana. Pak Maulana, dengan penetapan tarif yang ada,
Apakah kemudian tarifnya bisa turun lagi, Pak? Jangan dijawab dulu karena nanti kita akan kembali lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan kita akan lanjutkan dialog kita bersama dengan
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Ginting dan juga Sekjen PHRI.
Pak Maulana Yusran. Saya ke Pak Maulana dulu yang tadi sempat gantung ya Pak. Berarti tarifnya kira-kira
Bisa turun nggak sih, Pak?
Kalau masalah tarif itu sebenarnya kami sudah melakukan penyesuaian kembali ya, minggu ini ya, minggu kemarin.
Itu sudah ada penyesuaian kembali. Seiring juga kita menambahkan klasifikasi hotel yang menambah jenis.
Klasifikasi bintang 2. Nah, jadi sebenarnya kalau dilihat dari komponen detail.
Harga tersebut, itu detail harga itu kan sudah dipresentasikan ke tim Satgas dari BNPB.
BNPB, Kemenkes, dan juga dengan Kodam.
Jadi bagaimana rincian-rincian harga daripada komponen biaya yang membentuk biaya tersebut.
Dan satu hal yang juga mesti diingat bahwa yang dirasakan mahal itu jangan dilihat dari harga total net yang paket yang mereka bayarkan saja.
Itu juga bergantung ke masa lama, berapa lama mereka karantina.
Dari 3 hari menjadi 10 hari tentu akan pengaliannya menjadi 10 hari itu kan menjadi lebih tinggi, Mbak, tentunya. Baik.
Baik, Pak Maulana. Pak Alex, sejauh ini pengawasannya yang dilakukan oleh Satgas tentunya berkolaborasi dengan sejumlah pihak termasuk PHRI.
Untuk memastikan bahwa yang tadi Bapak sampaikan, si A yang memang betul-betul hanya bisa karantina di hotel.
Itu benar-benar menuju ke hotel, tidak menuju ke Wisma Atlet atau bahkan kabur, Pak.
Ini apa kemudian pengetatan pengawasan yang lebih dilakukan lagi?
Jadi di bandara itu ada.
Satgas Udara dan di pelabuhan laut juga demikian, termasuk juga di pelabuhan di darat.
Jadi setiap satgas itu tentu terdiri dari berbagai elemen yang ada.
Ada dari Kementerian Perhubungan, ada dari Kementerian Kesehatan melalui kantor kesehatan pelabuhan.
Kemudian juga ada dari pengamanan dari TNI Polri.
Dan juga dari berbagai sektor-sektor lainnya bersama-sama untuk melakukan satu kegiatan.
Bagaimana mereka yang datang ini diproses dalam satu sistem yang sudah diatur melalui regulasi.
Jadi yang disebut dengan karantina dan kemudian pemeriksaan PCR hari pertama.
Dan kemudian hari ke-9.
Atau yang bagi mereka yang 14 hari, tentu hari ke-13.
Dan tentu ini semua sudah diatur.
Dan kemudian ada sistem yang mengatur mereka berdasarkan asal.
Jadi kalau misalnya itu pekerja migran,
Mahasiswa, pegawai negeri tentu ini akan mempunyai lane sendiri.
Demikian juga bagi mereka yang jalan jalan ataupun berbisnis tentu akan ada alurnya tersendiri.
Dan semua ini sudah ada checkpointnya.
Dan dalam setiap checkpoint itu ada yang bertanggung jawab.
Dan itu ada komando yang mengatur sistem dari satu tempat ke satu tempat yang lain.
Sehingga tidak boleh mereka keluar dari checkpoint yang sudah ditetapkan.
Persoalan mungkin yang masuk ke sosmed.
Itu adalah saat mereka di dalam satu holding room tersendiri di mana memang terjadi antrean.
Dan antrian itu tentu di dalam situasi saat ini di mana angka yang berpulang dari luar negeri itu cukup tinggi.
Itu pasti terjadi.
Tapi ini sudah menjadi pemikiran kita.
Dan tentu akan menambah kapasitas dan kapabilitas untuk bisa supaya di dalam peak hours ini bisa dilakukan assessment.
Supaya tidak terjadi.
Jadi antrian yang padat.
Termasuk juga di dalam menunggu antrian kendaraan bis untuk masuk ke dalam Wisma Pademangan ataupun ke rusun di Pasar Rumput.
Ini juga sudah diatur sedemikian rupa.
Tetap terbuka untuk dikoreksi, tetap terbuka untuk dievaluasi.
Di antara ini kan baru saja Satgas juga merilis ya Pak ya, daftar-daftar siapa-siapa saja yang bisa melakukan karantina.
Baik itu di wisma yang tadi disebutkan atau di rusun yang disebutkan.
Dan juga di hotel kemudian yang bisa karantina.
Di rumah atau karantina mandiri.
Nah, kondisi apa saja yang kemudian memungkinkan orang yang mungkin harusnya karantina di hotel.
Tapi karena ada kondisi tertentu akhirnya meminta kepada Satgas referensi untuk bisa dikarantinanya mungkin di Wisma Atlet.
Atau mungkin bisa dikarantina di rumah.
Kondisi-kondisi seperti apa, Pak?
Dan mungkin atau tidak hal itu terjadi?
Ya, jadi sebagai contoh misalnya kalau dia WNA.
Dia adalah dari diplomat asing.
Tentu ini ada karantina terpusat.
Bisa dengan biaya mandiri.
Bisa di hotel direkomendasi.
Tapi juga kepala perwakilan asing dan keluarga yang bertugas di Indonesia misalnya.
Ini bisa karantina mandiri di kediaman pribadi.
Tentu kediaman pribadinya juga harus kita perhatikan.
Misalnya kamar tidur dan kamar mandi tersendiri.
Tidak ada kontak dengan tetangga kanan kiri.
Tidak ada kontak fisik dengan individu lain.
Ada petugas yang mengawasinya.
Ini bagi mereka yang kepala perwakilan asing dan keluarga yang bertugas di Indonesia.
Dan diplomat asing juga tidak semuanya harus bisa di rumahnya masing-masing.
Ini bisa di hotel dan kemudian walaupun statusnya diplomat asing.
Dan kemudian juga bagi mereka yang memegang visa diplomatik, visa dinas.
Atau kunjungan setingkat menteri ke atas beserta rombongan.
Ini dispensasi tidak karantina itu tentu berdasarkan aturan yang sudah ditetapkan.
Bekerjasama dengan lintas kementerian antara Kementerian Luar Negeri, Kementerian Kesehatan.
Nah, bagaimana dengan warga negara Indonesia?
Warga negara Indonesia di samping tadi yang umum dan kemudian pelajar, mahasiswa.
Tentu ada pejabat tingkat eselon 1 ke atas yang pulang.
Dan ini bisa karantina mandiri tentu dengan pertimbangan.
Dan pertimbangan ini tentunya ada persyaratannya.
Jadi kalaupun dia karantina mandiri dalam pertimbangan di kediamannya masing-masing.
Maka kamar tidurnya, kamar mandinya, minimalisasi tidak ada kontak dengan orang lain.
Ada petugas yang mengatur, dan kemudian ada laporan dari hari ke hari.
Dan kemudian kendatipun dia ada di kediaman, dia tidak boleh jalan-jalan, tidak boleh pergi keluar.
Dan ini tentu dalam pengawasan tim surveillance Dinas Kesehatan setempat.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Kita memberikan dispensasi tentu karena jabatan, tanggung jawab strukturalnya.
Tanggung jawab fungsionalnya dan kewenangannya yang diperlukan dalam rangka penyelenggaraan negara.
Jadi penyelenggara negara ini nggak boleh berhenti.
Ini harus terus.
Dan itu ada beban dan tanggung jawab di dalam dirinya.
Ya, tapi diharapkan ini bisa dipastikan benar-benar karantinanya dijalankan dengan baik ya Pak.
Agar tidak muncul kesenjangan bagi rakyat begitu yang menjalani karantinanya.
Baik itu di Wisma Atlet, di Wisma Pademangan, di Rusun Pasar Rumput maupun di Hotel Karantina.
Apalagi kalau hotel karantina kan juga sudah membayar biayanya sendiri.
Saya kembali lagi akan bertanya kepada Pak Maulana.
Pak Maulana, mungkin untuk menutup dialog kita.
Apa saja sih Pak sebenarnya hak-hak atau hal-hal yang masuk ke dalam hak mereka yang menjalani karantina di hotel, Pak?
Dengan sistem berbayar.
Dan jika mereka tidak mendapatkan itu, ke mana?
Bisa melapor untuk bisa dievaluasi?
Ya, sebenarnya mereka bisa melihat kalau kebutuhan apa komponen yang menjadikan hak mereka.
Pertama, mereka mendapatkan hospitality pada saat mereka datang berturun atau arrive di bandara ya.
Jadi dengan mereka sudah melakukan reservasi, mereka akan mendapatkan barcode dari hotel yang bersangkutan.
Kemudian nanti dari pihak hotel nanti pada saat mereka sedang menunggu PCR.
Mereka akan dijemput oleh pihak hotelnya untuk di escort menuju ke drop off area untuk mendapatkan transportasi menuju hotelnya.
Jadi mereka juga mendapatkan tadi apa namanya airport transfernya, Mbak.
Kemudian berikutnya nanti sampai di hotel mereka akan mendapatkan selama menjalankan karantina.
Mereka akan mendapatkan makan tiga kali di hotel tersebut.
Kemudian termasuk mereka mendapatkan laundry 5 piece per hari.
Itu yang mereka dapatkan.
Kemudian dari sisi kesehatan mereka juga di hotel itu disiapkan tenaga kesehatan yang sudah standby.
Yang mereka dapat ada keluhan sewaktu-waktu mereka bisa menghubungi pihak hotel untuk dihubungkan ke pihak tenaga kesehatan.
Kemudian berikutnya adalah dari komponen harga yang mereka bayarkan kepada hotel paket daripada yang mereka bayarkan tersebut.
Sudah termasuk biaya PCR selama dua kali.
Ada juga yang perlu diketahui bahwa sebenarnya.
Dari kalau begitu mereka melakukan reservasi.
Jadi setibanya mereka di hotel itu mereka juga diberikan gelang yang di situ baru dicopot seperti mereka.
Di rumah sakit ya?
Mereka masuk rumah sakit. Jadi mereka baru dilepas pada saat mereka check out atau sudah selesai masa karantinanya.
Itulah adalah hal-hal yang mereka harusnya mereka miliki atau mereka dapatkan selama mereka karantina di hotel.
Jika memang tidak sesuai dengan yang tadi Pak Maulana Yusran sampaikan.
Itu berarti tidak sesuai dengan aturan dan bisa kemudian nanti menyampaikan ya.
Kepada pihak pihak terkait, termasuk di antaranya hotel.
Tempat ia tinggal untuk bisa mendapatkan haknya.
Yang pasti kita sama-sama dari tadi satu suara ya, karantina ini dilakukan untuk sama-sama mengantisipasi penyebaran virus corona.
Termasuk di antaranya varian baru, varian Omikron yang sudah terdeteksi di Indonesia.
Untuk itu harus ada kolaborasi dan juga komitmen begitu dari semua pihak.
Baik itu mereka yang melakukan perjalanan ke luar negeri, begitu pulang wajib untuk karantina.
Begitu pula dari pihak pemerintah maupun PHRI untuk sama-sama memfasilitasi hal tersebut ya.
Dan diharapkan tidak ada itu ya Pak ya yang namanya permainan harga.
Yang kemudian membuat juga hashtagnya cuan tarif karantina ini menjadi trending.
Saya ucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Alexander Ginting.
Yang merupakan Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Terima kasih banyak, Pak Alex.
Terima kasih juga kepada Pak Maulana Yusran, Sekjen PHRI.
Terima kasih banyak Bapak sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Selamat malam.